Ini adalah erupsi Merapi yang mengeluarkan awan panas pertama setelah gunung yang berada di perbatasan Jawa Tengah dan DIY ini pertama kali meletus pada Mei 2018 lalu. Terima kasih untuk Tidak mengurangi rasa hormat, saya tinggalkan bagas yang ada di Turgo Purwobinangun.
Erupsi pertama ini terjadi pada pukul 20 lebih 17 menit waktu Indonesia Barat dengan jarak luncur 1.400 meter selama 141 detik.
Erupsi serupa kembali dua kali, yaitu pada jam 20 lebih 53 menit dan jam 21 lebih 14 menit dengan jarak luncur dan waktu erupsi lebih pendek. Untuk menyaksikan video lengkapnya, klik link.